Warga sekaligus pekerja di tempat hiburan malam diskotik Eksotik mengeluhkan pendapatan yang berkurang pasca dicabutnya izin usaha dan penutupan kegiatan di tempat hiburan malam di kawasan Mangga Besar, Jakarta Pusat.
Diskotik Eksotik sebelumnya diminta menutup kegiatan usahanya oleh Pemprov DKI Jakarta pasca adanya salah seorang pengunjung yang tewas di lokasi yang diduga mengalami overdosis obat-obatan terlarang.
Setelah dilayangkannya surat penutupan secara mandiri oleh Dinas Pelayanan Terpadu Satu Pintu DKI Jakarta pada 12 April 2018 lalu, tempat hiburan malam diskotik Eksotik diharuskan menutup kegiatan usahanya dalam waktu paling lambat 5 kali 24 jam.
Rabu pagi, tempat hiburan malam ini pun sudah sepi tanpa adanya kegiatan sejak Minggu pagi. Warga sekaligus juru parkir di tempat lokasi pun mengaku dengan adanya penutupan eksotik diskotik ini menghambat pendapatan ekonomi mereka.
rabu pagi tempat hiburan malam ini pun sudah sepi tanpa adanya kegiatan usahanya dalam waktu paling lambat lima x dua puluh empat jam
Pun dia memberikan kurban gitu ya kan, kadang-kadang sapi ya kan, untuk semua warga di sini Budi Rahayu dan Kartini pun semua kebagian.